Petenis Aldila Sutjiadi membuktikan diri masih yang terbaik di Indonesia.
Pada simulasi turnamen internal yang digelar pengurus Pusat Persatuan Tenis Lapangan Indonesia atau PPPLTI.
Dila mampu meraih gelar juara.
Di partai final yang digelar Rabu pagi di lapangan tenis Komplek GBK Senayan.
Dila mengalahkan Jesse Rompis straight set 6-3 dan 7-6.
Tie break 7-0. Ya pastinya kan kita kan udah libur dari sekitar pertengahan Maret, itu udah nggak ada turnamen.
Sampai sekarang itu sekitar hampir 4 bulan ya.
Jadi ya simulasi latih tanding ini kita bisa jadikan latihan mental pertandingan juga.
Dan juga latihan supaya kita nggak lupa rasanya bertanding gimana.
Turnamen ini digelar PPPLT sebagai proyek.
Percontohan penerapan protokol kesehatan dalam olahraga tenis.
Semua orang yang ada di stadion wajib menggunakan masker kecuali pemain.
Tidak terkecuali umpire dan ball boy.
Penonton yang hadir pun wajib mengisi data diri dan menerapkan batasan jarak minimal 1 meter.
Di lapangan para pemain dilarang bersentuhan.
Bola untuk masing-masing pemain pun dibedakan dan dilarang menyentuh yang bukan milik sendiri.
Tapi minimal kita adakan ini cuma untuk.
Nah, makanya kita simulasi, jadi kalau nanti di daerah.
Pemprov-pemprov akan mengadakan pertandingan pun.
Mereka juga sudah bisa berpatokan dengan apa yang kita laksanakan sekarang di sini.
Jadi yang bola dikasih nama, yang jaga juga kelihatan pakai masker, pakai glove tangannya itu.
Supaya mereka jangan sampai nanti bola ini dipegang sama yang lawannya.
Sedangkan mereka nggak tahu ini bolanya siapa, jadi kan nanti akan tertular.
Setelah turnamen internal untuk tim putri, PPPLT juga akan memulai pelatnas untuk tim putra akhir.